Bicara mengenai teknologi di bidang otomotif, yaitu teknologi mobil bermesin penggerak listrik.
Mungkin sudah tidak asing lagi bagi Anda.
Perjalanan panjang mewarnai perkembangan penggunaan mesin yang digadang-gadang ini menjadi masa depan dalam berkendara.
Mobil listrik, kehadirannya dirasa semakin tak asing di tengah masyarakat.
Jika beberapa tahun lalu wacana mobil listrik hanya berakhir sampai ke tahap purwarupa ataupun di gelaran pameran otomotif.
Kini mobil listrik sudah mulai ramai melintang di jalanan.
Hal ini tak luput dari upaya para produsen otomotif yang saling berlomba untuk memproduksi mobil yang menggunakan baterai sebagai daya utama penggeraknya.
Toyota dengan model Prius berhasil menjadi pelopor penggunaan tenaga listrik sebagai alternatif mesin konvensional pada sebuah city car.
Meski di saat awal penggunaan tenaga listrik tidak langsung secara utuh karena kinerjanya masih dikolaborasikan dengan mesin berbahan bakar fosil.
Keberhasilan mesin hibrida yang akhirnya juga digunakan beberapa produk perusahaan otomotif ini.
Secara perlahan semakin menggeser tren kendaraan roda 4 ini.
Tak hanya hadir di segmen city car, penggunaan mobil listrik pun mulai diterapkan di deretan mobil-mobil sport.
Brand otomotif ternama asal Jerman BMW dengan varian BMW i8 menjadi yang pertama membawa mobil sport bermesin listrik hibrida di pasar otomotif dunia.
Tak hanya di jalanan kota besar Eropa hingga Amerika.
Mobil listrik BMW ini pun sudah dipasarkan di tanah air.
Hal ini membuktikan jika visi berkendara futuristik ini tak hanya hadir di tengah negara maju.
Namun juga sudah dapat diterima secara perlahan di negara berkembang seperti Indonesia.
Tak hanya pemain lama, beberapa brand otomotif baru pun mulai ramai bermunculan.
Kala hasrat konsumen akan sebuah mobil bertenaga alternatif ini dirasa semakin besar.
Seperti brand otomotif Tesla yang sejak kemunculannya berhasil menarik perhatian banyak pihak.
Berkat varian-varian mobil dengan penggunaan mesin listrik secara utuh.
Mobil-mobil Tesla seakan menjadi pendobrak karena berhasil membuktikan kepada dunia.
Bahwa penggunaan mesin penggerak listrik secara penuh sudah mulai bisa diterima di masyarakat.
Tak hanya ramah lingkungan, mobil-mobil Tesla juga berhasil menempati posisi teratas di deretan mobil tercepat di dunia.
Lihat saja model paling barunya, Tesla Roadster.
Mobil listrik terbaru dari Tesla ini dapat melaju dari kecepatan 0 hingga 100 km per jam.
Hanya dalam 1,9 detik.
Angka fantastis ini bahkan mengalahkan pencapaian Bugatti Chiron hingga Koenigsegg Agera.
Dua mobil berbahan bakar bensin yang digadang sebagai mobil tercepat di dunia ini.
Hanya mampu melumat akselerasi 0 hingga 100 km per jam dalam waktu 2,3 detik.
Tak berhenti di situ, Tesla bahkan merilis truk listrik pertama di dunia.
Hal ini semakin mengukuhkan penggunaan mesin listrik tak berhenti pada mobil penumpang saja.
Namun capaian Tesla ini

Pabrikan otomotif asal Italia, Lamborghini, berusaha menggebrak torehan rekor Tesla lewat inovasi terbarunya.
Mobil terbaru Lamborghini Terzo Millenio diklaim tak hanya cepat,
Namun memiliki teknologi futuristik yang belum ada di produk-produk lainnya.
Bodi dari Terzo Millenio menggunakan material khusus dengan sifat self-healing.
Material unik dari bodi mobil diklaim dapat memperbaiki dirinya sendiri ketika terbaret hingga retak ringan akibat sebuah benturan.
pada saat ini mobil terbaru diklaim sudah berhasil mencapai kembali ke mobil listrik
Capaian yang sudah tertoreh selama pengembangan mobil listrik ini rasanya tidak akan berhenti sampai di situ.
Rasa haus akan inovasi teknologi dari pengembang dan juga konsumen menjadi kunci untuk membawa budaya berkendara bergeser ke energi listrik sebagai pilihan utama.